Saya baru pulang kerja, capek, mau istirahat.
Kan kau bisa cerita sama aku, Mas.
Mungkin aku harus siapin sesuatu buat kamu, Mas.
Aku cuma butuh satu, istirahat.
Keluar dari sini.
Ini bukan kamar kamu.
Tapi kan kita suami istri, Mas.
Jadi gimana, Dok?
Untuk saat ini.
Belum boleh, Pakcik.
Terus kemarin dokter telepon saya kenapa?
Apa ada yang serius?
Sudah 3 tahun ini.
Makcik Ros ada di sini.
Tapi dia masih saja.
Sangat dekat dengan adik saya, Dok.
Karena saya terlalu sibuk bekerja.
Semestinya memiliki seseorang yang
Yang boleh dia manjakan.
Macam dulu yang sering dia perbuat.
Dia lakukan kepada almarhum Roy.
Apa Rena aku ajak ke sini aja untuk ketemu mama?
Kira-kira ada lagi yang mau ditanyakan?
Baik, kalau memang sudah tidak ada lagi.
Saya tinggal dulu, saya mau urus pasien yang lain ya.
Nah, kita udah sampai, Mbak.
Selamat datang, Mbak Andin.
Perkenalkan, nama saya Uya.
Saya selaku keamanan nomor satu di rumah sini.
Kayak ada situ doang aja di sini.
Salam kenal ya, Mas.
Saya permisi ya.
Mau langsung ke kantor.
Makasih banyak ya, Pak.
Selamat datang di rumahnya Mas Al, Mbak Andin.
Semoga dengan adanya Mbak Andin.
Di rumah ini.
Rumah ini menjadi ceria.
Seperti sedia kala waktu ada mas sayangku.
Mantan pacarnya Kiki, Mbak.
Wah ya, ngaku-ngaku.
Udah, jangan kebanyakan protes ya.
Udah sana gerbangnya ditutup sana loh.
Iya, lemes banget ah.
Hampir aja aku keceplosan.
Usah nyebut kalau Mas Sayang itu adalah Mas Roy.
Mas Al kan udah wanti-wanti sama aku.
Supaya aku nggak cerita-cerita soal keluarga.

Baru saja mengantar.
ya kalau aku k dedicate
Kamu sekarang.
Pergi ke panti asuhan ya. Kamu minta izin ke ibu panti, ajak Rena untuk bikin paspor.
Mungkin dengan cara ini mama bisa sembuh.
Mbak Andi nyariin apa toh? Kok celinguan?
Ah, ini kok nggak ada foto keluarganya Mas Al ya?
Tadinya sih ada, Mbak, tapi udah disingkirin semuanya.
Intinya, kalian tidak boleh cerita apa pun tentang keluarga saya ke Andin.
Dan pastikan tidak ada.
Foto keluarga di rumah ini, terutama foto Roy.
Andin gak boleh tahu kalau gue ini kakaknya Roy.
Aneh, kok Mas Al sembunyiin keluarganya ya dari istrinya sendiri.
Ya di kamarnya Mas Aldebaran lah, Mbak. Di mana lagi?
Ini kamarnya, Mbak.
Kamarnya pintunya dikunci, Mbak Kiki lupa.
Kalau Mas Al itu emang suka ngunci kamarnya, kan dia orangnya agak-agak penutup gitu.
Oh ya udah, nggak apa-apa. Aku tunggu Mas Al pulang aja.
Kopernya taruh sini aja dulu, Mbak.
Nah, Mbak Andin gimana kalau bikin pancake strawberry?
Kan kemarin gak jadi.
Siapa tahu moodnya Mas Al langsung balik lagi setelah makan pancake-nya Mbak Andin.
Ini udah selesai kok, lagi di jalan.
Kenapa, Pak? Kamu sehat-sehat kan? Sehat.
Alhamdulillah senang.
Papa cuma.
Ingetin aja, besok kan soft.
Aku belum bisa hadir.
Soalnya masih banyak pekerjaan yang harus aku uruskan.
Papa aja yang wakilin gak apa-apa kan?
Lagian kan papa udah aku tunjuk sebagai pengelola.
Nanti waktu pas grand opening aku pasti datang.
Papa minta kamu percaya sama Andin.
Andin itu sangat mencintai kamu.
Dia akan menjaga pernikahan ini.
Ini akan jadi pernikahan terakhirnya.
Jadi papa minta.
Pak, nanti aku telepon lagi ya, Pak.
Al, Al, sebentar Al.
Gue mau lihat.
Seberapa lama dia bisa bertahan mempertahankan pernikahan ini.
Udah pulang.
Biar bagus, semoga Mas Al nanti suka.
Di sininya nih, Mbak.
Ini udah pasti suka nih Mas Al nih.
Aku buatin ini buat kamu.
Kesukaan kamu kan?
Tumben kamu pagi-pagi udah nongol.
Mama bikin pancake strawberry kesukaan Roy.
Gak usah buatin saya apa pun.
Mas, kamu marah sama aku, Mas.
Aku salah apa?
Udah deh, gak usah drama.
Saya baru pulang kerja, capek, mau istirahat.
Kan kalau bisa cerita sama aku, Mas.
Mungkin aku harus siapin sesuatu buat kamu, Mas.
Aku cuma butuh satu, istirahat.
Keluar dari sini.
Ini bukan kamar kamu.
Tapi kan kita suami istri, Mas.
Keluar!

Kenapa ya Allah? Kenapa dia begini sama aku?